Ini dari dinas sosial ini apa ya dibilang untuk mengamankan anak-anak jalanan.
Tapi uang diambil, Pak, betul, Pak.
bapak tunggu dulu bang bang
Nah, terus, Pak.
Serius ini kalian nih.
Enggak, aku ya lihat dulu, Bang.
Video viral yang diduga perampasan uang seorang pengemis oleh empat anggota Satpol PP ini.
Terjadi di kawasan lampu merah Nagoya, Kota Batam pada Minggu 18 Oktober lalu.
Para pelaku mengangkut pengemis tersebut dengan menggunakan mobil operasional dinas sosial.
Usai diperas, korban yang juga penyandang disabilitas diturunkan di pinggir jalan yang sepi.
Tim Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Kepulauan Riau menangkap keempat pelaku pada Senin malam.
Polisi juga mengamankan mobil milik pemerintah Kota Batam yang digunakan para pelaku.
Salah satu pelaku merupakan aparatur sipil negara atau ASN.
Sedangkan tiga orang lainnya merupakan pegawai honorer yang sudah bekerja.
Selama 3 tahun.
Modus para pelaku yakni berkedok melakukan tugas penertiban gelandangan dan pengemis.
Sementara keempat oknum itu melakukan suatu prosedur yang tidak dilaksanakan, yang menyalahi aturan SOP yang sudah ditetapkan selaku sebagai penegak hukum di dalam peraturan daerah, ya, salah satunya pemerasan. Ya.
Sementara menurut Kepala Dinas Sosial Pemerintah Kota Batam, Hashimah,
Keempat anggota Satpol PP tersebut ditugaskan di Dinas Sosial sebagai petugas BKO.
Atau bantuan kendali operasi.
Yang ini nih adalah mereka sendiri, inisiatif mereka sendiri.
Oknum daripada Satpol PP yang ditugaskan kepada kami.
Tindakan Dinsos sendiri, Bu? Nah, kalau kami tidak ada tindakan ini, biar aja ranah hukum. Ya.
Kita nanti ada hukumnya karena mereka ini bukan kami yang menyuruh.
Para pelaku kini tengah diperiksa secara intensif oleh Ditreskrimum Polda Kepri.
Mereka dijerat dengan pasal 368 KUHP tentang perampasan.
Dengan ancaman pidana maksimal 5 tahun penjara.
Agus Iswanto, Batam, Kepulauan Riau.